Kalau misalkan yang istirahat di sini ntar kita kasih soft drink juga kayak kopi.
Nah, itulah yang menyebabkan air bau.
Biasanya, Kak Awam menggali inspirasi cerita dari Al-Quran ataupun memodifikasi cerita dari buku-buku.